Sementara itu ada momen menarik usai pelantikan Kepala Staf Angkatan Darat Andika Perkasa pada Kamis pagi tadi di Istana Negara.
Ibu Negara Iriana Joko Widodo tiba-tiba menghampiri wartawan dan mengajak mereka berfoto bersama.
Kejadian langka dan menarik ini ya.
Semula Iriana Widodo asik berbincang dengan sejumlah pejabat, kemudian ia mengeluarkan ponsel pribadinya.
Lalu ia menghampiri wartawan yang pada waktu itu mereka semua sudah bersiap untuk sesi wawancara bersama Presiden Joko Widodo.
Wartawan serta pihak protokoler terkejut ketika Iriana memilih posisi duduk saat berfoto bersama wartawan.
Wartawan bertanya kemudian apakah hasil foto itu akan diunggah di media sosial.
Namun ibu negara mengaku katanya nggak punya akun media sosial seperti Instagram.
Bu, emang mau diposting di mana, Bu? Kan nggak ada Instagram. Bu, mau diposting di mana emang, Bu? Posting Instagram, Bu. Ada Instagram, Bu? Bu, Bu, ada Instagram apa enggak, Bu?